Mumpung gak ada orang, gue harus temui suster itu sekarang.
Iya Pak, ada yang bisa saya bantu?
Lucu banget anaknya.
Ini kalau boleh tahu anaknya siapa ya?
Oh, orang tua bayi ini namanya Ibu.
Makasih ya.
Udah jenguk aku dan babyku.
Oh, jadi ini suami kamu?
Kenalin, aku Risma.
Jadi ini semua rencana Haris.
Aku baru tahu kalau Riri dirawat di rumah sakit ini.
Makanya aku langsung kabarin Riri.
Karena aku juga lagi ada di sini.
Kemarin aku melahirkan di rumah sakit ini.
Rih, kamu kan belum benar-benar sehat.
Ngapain sih maksain buat jenguk baby aku?
Ri, aku tahu banget kamu pasti pingin banget punya baby kan?
Yang terpenting sekarang kamu jaga kesehatan kamu.
Biar kamu bisa dapat bopongan kayak aku.
Seperti ada yang aneh.
Gue harus cari tahu apa yang sebenarnya.
Tapi gue harus pura-pura percaya.
Syukurlah, Andi sepertinya tidak.
Udah curiga. Makasih ya.

sepertinya tidak curiga

Yaudah kita balik kamar yuk.
Biar aku bawain.
Thank you banget ya.
Untung aja lu datang.
Halo Riz, udah lama ya kita nggak ketemu.
Tapi sekali ketemu.
Lo minta tolong yang aneh-aneh.
Eh, sebenarnya ceritanya gimana sih?
Terus Riri itu siapa?
Kalau sampai waktunya tepat.
Gue pasti bakal cerita semuanya.
Ada yang disembunyiin.
Sepertinya Andi sudah curiga.
Dan sudah menyadari sandiwara.

Ada sesuatu yang pengen aku tanyain sama kamu.
Aku ada perlu.
Kita bisa bicarain lain waktu aja.
Tadi itu anak kamu apa bukan?
Mencurigakan. Gue harus tahu siapa orang tua anak itu sebenarnya.
Aku gak boleh menyerah.
Aku gak boleh menyerah.
Ngapa itu yang cantik?
Kenapa buat nulis aja aku gak mampu?
Astagfirullahaladzim. Ya Allah.
Ya Allah, pada berarakan kayak begini.
Aduh, lo mau ngapa sih, Neng?
Ini lu yang gambar?
Kagak ngerti kita maksudnya apa ini urek-urekan begini.
Mak, Mak, bantu aku keluar dari sini, Mak.
Aku harus pulang.
Aku rindu sama anakku, Ma.
Lu sekarang bobo ya.
Bobo yang cantik ya, Neng ya.
Besok mak bikinin, tenang deh.
Udah, jangan pakai ngeleng-ngeleng aja.
Mak ke sono ya.
Suster, tolong suster!
Ma, lihat deh.
Itu bahaya, dok.
Bayi Anda lahir prematur.
Di mana organ hati belum berkembang dengan sempurna.
Itu yang menyebabkan darahnya kelebihan bilirubin.
Setelah usia 1 bulan.
Semua kembali normal lagi.
Tapi bayi Anda harus dalam penanganan intensif.
Jadi bayinya belum bisa kami bawa pulang, dok?
Belum bisa, Bu.
Kemungkinan satu minggu ke depan.
Makasih ya, Dok.
Saya permisi dulu, Bu. Pak.
Ada Andi nggak?
Baru keluar sih, tapi nggak tahu kapan ke sini lagi. Kenapa?
Kalau kata dokter kelebihan bilirubin.
Enggak, enggak. Kamu jangan panik dulu.
Soalnya kata dokter itu bisa terjadi sama bayi yang lahirnya prematur.
Tapi untuk sekarang bayi kita nggak bisa dibawa pulang untuk seminggu ke depan.
Syukurlah kalau nggak kenapa-napa.
Ya udah, aku cuma pengen kasih tau itu aja kok. Kamu jangan panik ya.
Kamu cepat sembuh juga.
Makasih ya.
Mumpung gak ada orang.
Gue harus temui suster itu sekarang.
Iya Pak, ada yang bisa saya bantu?
Lucu banget anaknya.
ini kalau boleh tau anaknya siapa yuk